Dan kini kita akan kembali ke Surabaya untuk mengetahui informasi terbaru terkait dengan pemberlakuan e-tilang di Surabaya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto.
Ya, selamat siang Wida, dari pantauan Anda sejak pagi ini bagaimana dan juga sudah berapa banyak kendaraan yang tertangkap kamera melanggar peraturan lalu lintas?
Wida, bisa Anda informasikan kepada kami terkait bagaimana penerapan di hari pertama begitu ya pemberlakuan tilang elektronik yang ada di sana?
Itu yang terkena, iya, itu yang terkena tilang dari jangka pada masa uji coba begitu ya pada 8 Januari 2020.
Dan pada hari ini hari pertama, semoga tidak ada kendaraan yang akhirnya tertangkap kamera melanggar peraturan lalu lintas dan juga akhirnya mendapat kiriman email ataupun surat begitu ya dari pihak kepolisian.
Nah, kita akan lihat apakah ada informasi terbaru dari Wida Subianto di Surabaya.
Ya, kami masih terus menunggu ya bagaimana informasi yang akan disampaikan oleh Wida Subianto.
Apakah juga ada informasi terbaru terkait lebih banyak yang terkena tilang pada saat uji coba?
Atau pada hari pertama ini, langsung saja kita dengarkan langsung laporan Wida Subianto. Silakan Wida.
Ya, betul sekali. Jadi untuk di Polda Jawa Timur ini sendiri sudah menerapkan ETLE atau Electronic Traffic Law Enforcement ini semenjak tanggal 8 Januari 2020 lalu.
Dan hingga saat ini sebenarnya memang sudah dibuka.
Ya, betul sekali. Jadi memang di Dirlantas Polda Jawa Timur ini sudah menerapkan ETLE atau Electronic Traffic Law Enforcement ini semenjak 8 Januari lalu.
Dan hingga saat ini sudah ada ribuan kendaraan yang tertangkap ini melanggar beberapa peraturan lalu lintas yang dilanggar.
Nah, sebenarnya teknisnya ini pelanggar, ini yang di antaranya tidak memakai seat belt, melebihi batas kecepatan, kemudian juga tidak memakai helm untuk kendaraan roda 2 dan juga ada beberapa pelanggaran lainnya.
Ini tadinya sudah mendapatkan surat konfirmasi pelanggaran. Seperti ini penampakannya.
Jadi ini sesudah tertangkap kamera yang dipasang kerjasama dari Polda Jawa Timur dan juga pemerintah Kota Surabaya.
Dan di sini teguran ini langsung berada foto-fotonya seperti ini. Jadi bentuk foto pelanggarannya.
Kebetulan ini salah satu contoh surat pelanggaran ini atau surat konfirmasi ini tertera.
Ada penerobosan lampu merah.
Nah, ini bagaimana sebenarnya sistemnya ini bisa tertangkap kamera?
Nah, kita bisa bertanya langsung ke Bapak Suud selaku perwira Gakum atau penegakan hukum dari ETLE, Electronic Traffic Law Enforcement.
Pak, boleh dijelaskan ya Pak, seperti pelanggarannya ini seperti apa Pak Suud sebenarnya?
Mungkin bisa ditunjukkan dengan kamera yang tertangkap di sistem etle yang ada di sini ya Pak. Seperti bagaimana Pak?
Baik, terima kasih bisa kami jelaskan pada masyarakat khususnya Kota Surabaya.
Jadi saat ini untuk Kota Surabaya sudah melaksanakan ETLE atau Electronic Traffic Law Enforcement.
Yaitu penindakan pelanggaran lalu lintas berbasis elektronik.
Kita ambil contoh di sini, setelah tadi ditunjukkan surat konfirmasi.
Apabila pelanggar datang ke tempat kami ke Gakkum, maka petugas kami akan menjelaskan, memberikan gambaran.
Di sini ada foto, di saat lampu merah, mobil ini masih berhenti.
Lah.
Langkah selanjutnya di saat lampu merah, mobil ini masih terus jalan.
Ini ada videonya juga ya Pak rekamannya?
Ini ada rekaman videonya juga.
Jadi masyarakat kita yakinkan betul bahwa mobil ini melanggar lampu merah.
Dengan pembuktian CCTV yang ada.
Oleh sebab itu kita harapkan dengan CCTV teknologi yang memenuhi ini, masyarakat bisa sadar hukum.
Bahwasanya penerapan etle di Surabaya betul-betul dilaksanakan.
Jadi ini sudah menjadi barang bukti ya Pak ya?
Jadi selain ada foto yang tertangkap, ini juga ada.
Videonya.
Nah, sejauh ini.
Nah, ini seperti ini videonya.
Cuman memang masih sistem memang masih loading ya Pak ya.
Cuman kalau misalnya mengurus langsung di sini, ini salah satu pengurusannya ketika sudah mendapatkan surat adalah.
Pelanggar yang mendapat surat konfirmasi diwajibkan datang ke tempat kami, yaitu pelayanan Gakkum.
Penegakan hukum etle.
Di sini nanti masyarakat bisa dibuktikan pelanggarannya.
Setelah betul-betul mengakui pelanggaran.
Baru petugas kami akan melakukan penindakan.
Penilangan seperti biasa.
Bagi masyarakat yang tidak mau datang ke sini, juga di situ ada alamat website.
Bisa online mengisi data sama persis dengan lembar konfirmasi yang kita layangkan.
Jadi ada dua pilihan.
Masyarakat bisa datang ke sini atau mereka yang sibuk bisa melalui sistem online.
Maka penindakan kami, penilangan kami juga akan melalui online.
Kita nanti ada istilahnya BRIVA.
Pelanggar akan mendapat SMS.
Berapa pasal apa yang dilanggar, kemudian denda berapa yang harus diberikan pada bank.
Jadi ini ada penekanan juga bahwa untuk konfirmasi pelanggaran ini juga tidak harus datang ke bagian Gakkum.
Misalnya di Gedung Siola di Surabaya ini sebagai gedung pusat mall pelayanan masyarakat langsung terpadu.
Tapi juga bisa dilakukan secara online, termasuk juga dendanya ini juga langsung dibayarkan langsung.
Selama ini kita bekerjasama dengan pihak BRI, ada istilahnya BRIVA.
Petugas yang menilang secara online akan mengirimkan SMS secara otomatis kepada pelanggar.
Di situ ada identitas kendaraan, pasal yang dilanggar, dan besarnya denda yang harus di kewajiban.
Setelah mereka membayar di bank, mereka secara otomatis Briva di sini akan menjawab.
Artinya kewajiban pelanggar sudah selesai dan proses penilangan sudah dinyatakan selesai.
Respon oleh masyarakat yang melanggar atau mengabaikan.
Maka tindakan kami adalah memblokir.
Memblokir STNK sehingga di saat pelanggar ini mau proses katakan pajak tahunan.
Mau jual beli kendaraan.
Maka di situ akan timbul blokir etle.
Nah, di situlah sanksi hukum paling akhir apabila masyarakat tidak merespon etle ini.
Maka secara otomatis akan terblokir di Samsat di Polda Jawa Timur.
Ini juga menjadi PR lagi ya Pak.
Kalau tidak diurus STNK-nya diblokir.
Maka jelas tidak bisa perpanjangan.
Tidak bisa jual beli kendaraan begitu ya.
Nah, terus seperti ini juga Pak Suud.
Kalau misalnya ini kan yang disuratin ini adalah yang punya nomor surat kendaraannya atau STNK-nya ya.
Kalau ternyata yang memakai orang lain atau mungkin misalnya keluarganya ya Pak.
Atau mungkin ternyata kendaraan ini sudah dijual beli, pemilik baru ini bagaimana, Pak?
Makanya ini ada istilahnya kita trial dulu, percobaan dulu.
Dari beberapa kasus pun sudah kita temukan.
Jadi ada pelanggar ke sini mengatakan atau menginformasikan.
Pak, kendaraan saya sudah saya jual 1 tahun yang lalu, berarti saya bukan pelanggarnya.
Oke, dengan kedatangan pelanggar ke sini tentunya kita akan memberikan pilihan.
Bapak bisa melakukan namanya blokir jual.

Otomatis nanti.
Di saat pemegang kendaraan itu melakukan registrasi pajak tahunan.
Di situ nanti akan timbul dua blokir, blokir jual dan blokir etle itu sendiri.
Maka blokir-blokir ini harus dibuka, artinya harus melaksanakan kewajibannya dulu.
Membayar denda tilang maupun membuka blokir jual.
Kalau dia diblokir jual otomatis dia harus BBN atau balik nama.
Di sini etle bermanfaat sekali, selain tertib administrasi juga kepastian hukum.
siapapun yang jual beli
Siapa pun yang jual beli kendaraannya ke depan.
Dia juga harus balik nama demi untuk kepastian hukum itu tadi.
Baik, terima kasih Pak Sud atas keterangannya. Selamat bertugas kembali.
Ya, jadi memang untuk pelaksanaan dari etle ini sendiri juga sudah dipersiapkan sistemnya.
Bagaimana misalnya yang membawa atau yang melanggar ini ternyata bukan pemilik nama dari kendaraan itu sendiri.
Ini juga ada sistemnya, termasuk juga bila sudah diperjualbelikan.
Yang jelas konsekuensinya ini memang luar biasa pekerjaan rumahnya.

Surat tanda nomor kendaraan yang jelas tidak bisa melakukan perpanjangan.
Tidak bisa melakukan jual beli dan lain sebagainya.
Kemudian juga ini memang sekali lagi masih masa uji coba.
Baik secara langsung maupun secara online, dan ini tentu perlu menjadi perhatian masyarakat.
Karena jangan sampai kendaraan kita terblokir secara otomatis karena kita belum melakukan konfirmasi.
Dari pelaksanaan tilang elektronik ini.